Tapi kali ini saya akan hanya menampilkan 3 gempa saja yang magnitudonya di atas 7.
Nah ini tapi ngomong ngomongin tenaga baru kan, lu sempet sama Kalista berarti kan ya, tenaga baru kan?
Sama orang tuanya kayak dijemput pulang gitu.
Ini terakhir saya mendapatkan informasi dari BNPB ada sekitar 79 orang luka.
Dua pilihan ya di saat itu.
Sebenarnya hanya butuh untuk didengarkan dan kita bisa menjadi rumah itu juga sudah cukup.
Tapi dengan tadi malam penampilan yang cukup ofensif.